Pilkada 2017 kian dekat ya, dan tidak terasa juga sebentar lagi akan masuk pendaftaran.
Dan bakal calon gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno masih memilih di antara tiga calon diajukan partai koalisi pengusung.
Yang akan mendampinginya pada pemilihan kepala daerah DKI mendatang.
Dan ia akan mengikuti proses seleksi yang telah berjalan dan menentukan pasangan kerjanya.
Setelah ada rekomendasi dari partai koalisi dan masyarakat.
Setelah mengikuti kegiatan lari bersama warga Warakas Tanjung Priuk, Jakarta Utara Minggu pagi,
Sandiaga Uno mengungkapkan, di antara tiga nama calon pasangannya pada Pilkada DKI Jakarta mendatang,
Semuanya merupakan pilihan yang bagus.
Untuk memilih calon pasangannya, ia masih menunggu rekomendasi dari partai koalisi dan masyarakat.
Dan dicoba dicari suatu pasangan kerja yang profesional betul-betul.
Jadi bukan duet politik tapi pasangan kerja.
Karena warga Jakarta sudah menunggu solusi terhadap permasalahan.
Yang selama ini pemerintah provinsi belum bisa menghadirkan solusinya.
Ada Saifullah, ada Bu Silvi, ada Pak Yoyo.
Saya semuanya aja bisa bekerja sama dengan baik, tiga-tiganya bagus menurut saya.